protokol kesehatan yang lengkap dan yang minimal ini yang wajib dikenuhi yang ada di dalam skb dan lampirannya

Kepala daerah untuk menentukan kesiapan pembelajaran tatap muka. Pada saat ini kami sudah mengevaluasi hasil daripada kami pekan yang Mulai Januari 2021 atau semester genap,

Pembelajaran tatap muka ini disesuaikan dengan kesiapan masing-masing daerah. Pemberian izin ini bisa saja secara serentak ataupun bertahap.
Tergantung kepada kesiapan masing-masing daerah sesuai dengan diskresi kepala daerahnya, berdasarkan evaluasi kepala daerahnya mengenai mana yang siap, mana yang tidak, dan tentunya kesiapan sekolah masing-masing dalam menentukan, dalam memenuhi semua checklist untuk melakukan tatap muka.
Dan juga melaksanakan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Tak hanya sekolah dan daerah, persiapan dari si anak sendiri untuk kembali ke sekolah juga harus dilakukan. Psikolog Elizabeth Santosa menyebut anak-anak harus beradaptasi.

Mereka harus beradaptasi pakai masker bicara. Aneh banget ya kadang-kadang mau main. Main tahu kan anak-anak kalau masih SD ya deh ya. Oh, mainnya kadang-kadang gini, bagaimana main fisik? Saya mikirnya gitu.
bahwa kesehatan dan kepelamatan seperti di tenaga pekerjaan guru dan masyarakat secara lebih luas
Mendapat surat rekomendasi dari Satgas COVID-19 Kabupaten Kota setempat. Tentunya semua kita awasi dengan ketat pelaksanaan protokol kesehatan, termasuk jam sekolahnya hanya 3 jam dan kantin.
Dilarang buka. Jadi siswa membawa bekal makanan dari rumahnya masing-masing.

Panduan penyelenggaraan pembelajaran pada semester genap tahun ajaran dan tahun akademik 2020-2021 di masa pandemi COVID-19.
COVID-19. Dalam SKB tersebut, pemerintah melakukan penyesuaian kebijakan untuk memberikan penguatan peran pemerintah daerah. Pemberian kewenangan penuh dalam menentukan izin pembelajaran tatap muka.
Tersebut berlaku mulai semester genap tahun ajaran dan tahun akademik 2020-2021 di bulan Januari 2021. Walaupun pembelajaran jarak jauh sudah terlaksana dengan baik, namun terlalu lama tidak melakukan pembelajaran tatap muka.
Akan berdampak negatif bagi anak didik. Kendala.
tapi peserta didik dapat melanjutkan pembelajaran dari sekolah
Bersama kami Kepala Biro.
Kerjasama dan Hubungan Masyarakat Kemendikbud, Evi Mulyani melalui sambungan Zoom dan juga Ketua Komisi 10 DPR RI,
Syaiful Huda. Selamat pagi Bu Evi, saya mau ke Ibu Evi dulu. Bu, apa saja kebijakan yang baru dalam keputusan bersama 4 kementerian tentang panduan penyelenggaraan pembelajaran?

Kemudian diskusi koordinasi dengan berbagai pemangku kepentingan. Demikian juga dalam konteks panduan penyelenggaraan pembelajaran tahun ajaran 2020-2021 di masa pandemi. Tentu penyesuaian kebijakan.

Bagi sekolah yang memenuhi persyaratan berjenjang dan ketat sebagaimana ditetapkan dalam SKB. Jadi bahwa yang pertama harus mendapatkan izin dari pemerintah daerah atau Kanwil Kemenag atau Kantor Kemenag. Kemudian sekolah sudah memenuhi daftar periksa protokol kesehatan yang lengkap dan yang minimal ini yang wajib dipenuhi.
Yang ada di dalam SKB dan lampirannya. Ketika pemerintah daerah melihat ada keperluan untuk mengelaborasi, tentu sangat dimungkinkan. Kemudian syarat berikutnya adalah bahwa sudah ada izin dari Komite.
pemerintah pusat kami tentu dengan alahan pandangan dari ibu bapak di komisi dulu
Ada dalam SKB. Tentu juga akses terhadap sumber belajar atau kemudahan belajar.
Dari rumah dan kondisi psikososial anak-anak atau peserta didik. Dan pesan berikutnya adalah bahwa prinsip pembelajaran
Pada masa pandemi tidak berubah.
Dengan ditetapkannya SKB tersebut bahwa kesehatan dan keselamatan peserta didik, pendidik, tenaga kependidikan, guru, dan masyarakat secara lebih luas merupakan prioritas utama dalam menetapkan kebijakan pembelajaran. Dan berikutnya lagi adalah Mbak Frida dan ini Ibu Bapak guru, orang tua yang juga hadir.
Mungkin mengikuti diskusi kita pagi ini bahwa orang tua memiliki hak penuh untuk menentukan. Jadi bagi orang

Terima kasih atas jawabannya.
Saya mau ke Pak Syaiful Huda sekarang.
Apa pendapat Bapak dengan diterbitkannya keputusan bersama empat kementerian ini?
Tentang panduan penyelenggaraan pembelajaran pada semester genap tahun ajaran.
Dan tahun akademik 2020-2021 di masa pandemi.
Ya, ini keputusan nggak mudah memang.
Malam sebelum pagi harinya diumumkan oleh Mas Menteri Nadiem.
Komisi 10 dengan Mas Nadiem sempat melakukan.
Rapat kerja terbatas.
Dan kita diskusikan banyak hal.
Bahwa keputusan ini tidak mudah.
Karena berbagai indikator dan berbagai aspek.
Yang dijadikan sebagai rujukan untuk menentukan opsi kebijakan ini.
Dalam situasi yang belum fix semuanya.
Jadi karena itu kita dorong.
Keputusan ini hanya sebagai alternatif kebijakan.
Yang bisa diambil oleh sekolah ketika sekolah pada posisi sudah siap.
Ketika tidak siap, sekolah tidak perlu membuka pembelajaran tatap muka.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ini tantangan berat bagi Ibu Evi.
Untuk mensosialisasikan kepada publik, terlebih-lebih hari-hari ini.
Hari-hari akhir ini.
Tingkat penularan pandemi COVID kita makin tinggi.
Trennya makin naik.
Dan ini semakin tantangan di publik untuk menjelaskan.
Karena begitu semakin membabi buta penularan ini dan tidak terkendali.
Tapi kita berharap menuju akhir bulan Desember.
Trennya semakin menurun supaya betul-betul bulan Januari.
Sekolah yang sudah siap bisa melakukan pembelajaran tatap muka.
Oke, baik. Terima kasih Pak Huda.
Mbak Frida yang bisa saya sampaikan.
Ya, Pak Huda dan Ibu Evi, kita masih akan melanjutkan pembahasan.
Namun kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami, kami akan kembali sesaat lagi dalam Indonesia.
terima kasih pak
Anda masih menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Frida Lidwina dan juga Kepala Biro Kerjasama dan Hubungan Masyarakat.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Evi Mulyani, dan bergabung juga bersama kami Ketua Komisi 10 Syaiful Huda.
Kita lanjutkan kembali perbincangan bersama Ibu Evi Mulyani.
Bu Evi, apa saja syarat untuk satuan pendidikan agar dapat melaksanakan pembelajaran tatap muka di satuan pendidikan? Baik, terima kasih.
Benar sekali kebijakan ini merupakan alternatif di masa pandemi ini dan tentunya memang Pemda harus benar-benar memperhatikan dan mempertimbangkan secara komprehensif terkait dengan perizinan atau pemberian izin, pertimbangan pemberian izin untuk satuan pendidikan melakukan pembelajaran tatap muka atau melakukan pembukaan sekolah. Syarat-syarat bagaimana ditetapkan di dalam SKB 4 Menteri tersebut bahwa berjenjang dan ketat.
Gitu ya. Ini sebenarnya tidak ada perubahan dibandingkan dengan SKB 4 Menteri yang disesuaikan di 7 Agustus 2020.
Tentu yang pertama adalah perizinan atau izin, pemberian izin sudah diberikan oleh pemerintah daerah.
Atau oleh kantor wilayah Kementerian Agama.
Atau oleh kantor Kementerian Agama.
Selanjutnya, apabila ini iya, masih ada tahap berikutnya, yaitu apakah satuan pendidikan memenuhi daftar periksa.
Protokol kesehatan yang sangat lengkap sebagaimana ditetapkan dalam SKB dan lampiran SKB 4.
Ketika ini iya, masih ada yang harus dilihat juga apakah komite sekolah atau perwakilan orang tua memberikan izin.
Apabila semua ini ya, maka dimungkinkan.
Untuk satuan pendidikan melakukan pembelajaran tatap muka.
Tapi ada satu khususan bahwa orang tua mempunyai hak penuh untuk memberikan izin atau tidak memberikan izin bagi putra putrinya.
Dan tentunya harus difasilitasi oleh pihak sekolah untuk tetap melaksanakan pembelajaran dari rumah.
Jadi ini sebagaimana tadi disampaikan oleh Pak Huda bahwa ini merupakan alternatif dan tentunya akan menjadi hybrid learning begitu.
Atau metode pembelajaran.
Kemudian tentunya pemberian izin ini karena kita pahami bahwa kondisi atau kondisi epidemiologi di setiap
Kecamatan atau desa, kelurahan ini berbeda-beda.
Sehingga zonasi yang ada di satuan tugas COVID-19 ini diturunkan dalam level kabupaten kota.
Kemudian bisa dilakukan memang untuk.
Pemberian izin ini bisa secara serentak atau secara bertahap.
Jadi karena Satgas COVID-19 nasional untuk penentuan zonasi atau peta resiko ini diberikan pada level kabupaten kota.
Tadi kondisi kecamatan, desa atau kelurahan yang ada di dalam kabupaten kota bisa sangat berbeda.
Antara satu dengan yang lainnya. Dan inilah sebenarnya juga yang menjadi salah satu pertimbangan utama kebijakan SKB.
Empat menteri tersebut. Jadi pemerintah daerah tentu yang paling.
Dan memahami konteks daerah pada tingkat administrasi apa.
Sebaiknya pemberian izin pembelajaran tatap muka diberikan. Dan
Wilayah mana di dalam daerahnya sudah lebih siap untuk pembelajaran tatap muka.
Jadi dengan adanya kebijakan ini, zona daerah hijau, kuning, oranye, ataupun merah tetap menjadi salah satu pertimbangan.
Yang penting bagi Pemda, tetapi bukan satu-satunya.
Pemda juga harus mempertimbangkan banyak hal terkait dengan protokol kesehatan, dengan kesiapan.
Harus ada simulasi.
Yang pertama tentu protokol kesehatan.
Daftar periksa apakah semuanya sudah.
Siap ini harus.
Berikutnya tentu simulasi terkait dengan proses pembelajarannya tadi.
Apakah ini hybrid learning, kemudian juga rombongan belajar atau shift yang jumlah siswa per kelas pun kan harus disesuaikan.
Sudah ada di dalam SKB juga berapa jumlah maksimum setiap jenjang pendidikan yang ada per dalam satu kelas.
Ini harus disimulasikan juga.
Kemudian juga simulasi transportasi.
Ini peran Dinas Perhubungan tentu sangat krusial dalam hal ini.
Mensimulasikan bagaimana anak-anak kita yang harus menuju satuan pendidikannya dengan menggunakan transportasi umum harus juga.
dilakukan simulasi atas hal ini.
Dengan keseluruhan persiapan yang sangat komprehensif ini tentu kita berharap dan optimis bahwa implementasi atas SKB ini dapat.
Jalankan.
Baik, tentu dengan tadi utama adalah kesehatan dan keselamatan anak-anak serta masyarakat secara lebih.
Oke, Bu Evi, kita beralih ke Pak Syaiful Huda.
Pak, bagaimana pandangan Bapak terhadap respon masyarakat setelah diterbitkannya keputusan bersama 4 menteri tersebut?
Ya, Mbak Frida, beragam.
Tapi dominan sebenarnya masyarakat hampir.
Saya kemarin bareng sama teman-teman beberapa komunitas guru dan
Malah pengen secepatnya bulan Januari itu dilaksanakan pembelajaran tatap muka atau sekolah dibuka kembali.
Ada juga sebagian mungkin kelas menengah di Indonesia yang masih ketakutan ketika anaknya masuk sekolah.
Tapi so far so good sebenarnya.
Dan beragamnya respon publik ini termasuk yang menjadi pertimbangan kami dengan Kemendikbud.
Selama hampir 8 bulan kita melaksanakan PJJ.
Jujur harus diakui PJJ belum menjadi opsi ideal dalam melaksanakan pembelajaran siswa-siswa kita.
Artinya dengan cara tatap muka kita ingin learning loss itu yang di warning oleh World Bank, UNESCO, UNICEF itu.
Itu bisa kita laksanakan supaya learning loss tidak terjadi di Indonesia.
Termasuk faktor lain, banyak anak-anak kita yang sekarang karena orang tuanya kesulitan ekonomi.
Yang sekarang membantu orang tuanya menjadi pekerja.
Kalau lewat 3 bulan lagi mereka baru masuk sekolah, pasti opsi mereka nggak mau masuk sekolah lagi.
Lebih baik mereka bekerja karena dapat jalan atau uang.
Baik, terima kasih Pak Huda dan juga Ibu Evi. Kita akan kembali lanjutkan perbincangan setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Indonesia Forward akan kembali setelah jeda berikut ini.
Anda masih menyaksikan Indonesia Forward.
Saya Frida Litwina dan juga Kepala Biro Kerjasama Hubungan Masyarakat Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Ibu Evi Mulyani dan juga Ketua Komisi 10 Syaiful Huda. Ibu Evi, apa pesan Ibu kepada para pelaku pendidikan untuk menyukseskan berjalan
Jalannya kebijakan pemerintah ini.
Melalui keputusan bersama empat menteri yang baru saja terbit. Baik, terima kasih Mbak Frida. Jadi Kemendikbud tentunya bersama Kemendagri, kemudian kementerian lembaga terkait melakukan sosialisasi.
Ke dinas pendidikan, kepala-kepala sekolah untuk memastikan pemahaman yang tepat.
SKB 4 Menteri tadi sebagaimana juga dipesankan oleh Pak Ketua Komisi 10, Bapak Hamzah.
Kepala sekolah ini diharapkan untuk menyiapkan pemenuhan dasar.
Dinas Pendidikan melalui verifikasi di lapangan.
Tentunya harus memastikan bahwa pemenuhan daftar periksa dan penyiapan protokol kesehatan terlaksana dengan baik.
Sebelum pembelajaran tatap muka dimulai.
Dinas Kesehatan harus memastikan kesiapan fasilitas layanan kesehatan.
Tentu Dinas Perhubungan harus berkoordinasi dengan berbagai pihak terkait.
Untuk memastikan akses transportasi yang aman dari dan ke sekolah.
Ketika Januari 2021 tiba, Pemda memberi izin, sekolah sudah siap.
Tentu izin dari
Sekolah atau perwakilan orang tua harus sudah diperoleh.
Maka sekolah dapat melalui pembelajaran tatap muka.
Dan wajib menjalankan protokol yang sudah ditetapkan.
Mudah-mudahan dengan segala persiapan yang dilakukan.
Pembelajaran tatap muka akan dapat dilaksanakan.
Kami tentunya mengucapkan terima kasih kepada ibu bapak guru.
Pendidik, tenaga kependidikan.
Juga kepada anak-anak.
Peserta didik, para orang tua.
Rekan-rekan pemerintah daerah.
Dan seluruh masyarakat luas yang telah mendukung.
berbagai kebijakan yang diberikan
kami berharap dengan dikeluarkannya skb empat menteri ini
Kami berharap dengan.
bagi jalannya pendidikan di indonesia

Dapat memberikan dampak yang
menyaplikan praktik baik dalam penerapan proses ini
kita pantau bersama dan selalu mengingatkan
Di highlight oleh Pak Huda. Mari kita bersama-sama mendukung.
Dan saling bersinergi, menyampaikan praktik baik dalam penerapan proses ini, implementasi SKB 4 Menteri ini, kita pantau bersama dan saling mengingatkan sehingga pelaksanaan belajar mengajar dapat terlaksana dengan baik dengan mengutamakan kesehatan dan keselamatan seluruh pihak.
Oke, baik. Terima kasih Ibu Evi.
Sementara Pak Huda, apa pesan Bapak kepada para pelaku pendidikan?
Untuk menyukseskan berjalannya keputusan bersama empat menteri yang baru saja terbit ini?
Kita minta koordinasi efektif antara Dinas Pendidikan.
Terutama kepala sekolah dan guru.
Untuk persiapan sekolah supaya sekolahnya siap.
Melaksanakan PTM.
Orang tua juga berkoordinasi efektif.
Berkoordinasi aktif dengan sekolahnya masing-masing.
Karena orang tua juga punya hak untuk mengikutkan anaknya tatap muka atau tidak.
Semuanya opsinya masih terbuka.
Ini masih ada waktu satu bulan.
Kita mendorong sekolah untuk bikin simulasi-simulasi kecil.
Yang melibatkan siswa dan diantarkan oleh orang tuanya.
Dan pulang dengan selamat.
Hukum tertinggi dari ini semuanya adalah proteksi kesehatan anak.
Karena itu sekolah tidak perlu tergesa-gesa kalau belum siap.
Artinya sekolah tetap bisa melaksanakan PJJ atau blended learning.
Ketika sekolah dalam suasana belum siap.
Prinsipnya tidak usah buru-buru.
Dan jangan sampai gara gara terburu buru.
Akhirnya sekolah menjadi kluster baru pandemi COVID kita.
Baik, terima kasih atas perbincangan dan waktunya yang diberikan kepada kami hari ini.
Ibu Evi Mulyani, Kepala Biro Kerjasama dan Hubungan Masyarakat dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Dan juga Pak Syaiful Huda, Ketua Komisi 10 DPR RI.
Demikian Indonesia Forward kali ini.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Saya Frida Litwina, sampai jumpa.